nanti malam acaranya sangat meriah karena transmedia juga menjadi media partner untuk merayakan ulang tahun jakarta empat ratus sembilan puluh dua
Tapi ya seperti tadi diinformasikan ya, mulai pukul 6 sore ini jalan akan ditutup ya di sekitar daerah Bundaran Hotel Indonesia. Ya.
Jelang malam puncak perayaan hari ulang tahun Ibu Kota DKI Jakarta ke-400.
Penyelenggara menggelar gladi resik di Bundaran Hotel Indonesia Jakarta Pusat.
Dan inilah suasana sekitar Bundaran Hotel Indonesia Jakarta Pusat.
Panggung Jakarta Night Festival dipersiapkan guna menyambut malam puncak HUT DKI Jakarta Sabtu 22 Juni.
Pengisi acara seperti dancer berlatih sejak siang tadi di gladi resik di atas panggung di sisi Bundaran Hotel Indonesia.
Mengambil tema Wajah Baru Jakarta, konsep perayaan tahun ini akan memadukan kreativitas tradisional Betawi dan teknologi.
Kita benar-benar ngadainnya di jantung kota Jakarta, di Bundaran HI.
Kita juga bakal ada water screen, memanfaatkan memang sudah ada medianya di Bundaran HI, sudah ada air mancur, nanti kita akan kombinasikan dengan itu.
Dan kita juga akan ada video mapping untuk ke Hotel Mandarin itu sendiri karena itu akan jadi main show-nya juga.
Sengaja diambil tema besar ini sebenarnya adalah Wajah Baru Jakarta karena dari rangkaian yang akan kita pertunjukkan di sini ada.
Akan juga menampilkan emang hal.
Hal baru dan evolusi Jakarta dari awal sampai sekarang modern.
Wah, sudah nggak sabar untuk melihat kemeriahannya dan sudah ada rekan saya Roni Satria di sana yang akan melaporkan bagaimana kondisi persiapan jelang nanti malam perayaan HUT DKI Jakarta ke-492.
Roni, kalau tadi saya lihat sementara di video sudah terlihat aktivitas, kemudian juga ada gladi resik.
Lalu bagaimana dengan kondisi pagi hari ini jelang malam puncak perayaan HUT DKI Jakarta di Bundaran Hotel Indonesia?
Ya, selamat pagi Yuda dan Lady. Terkait dengan persiapan untuk acara Hari Ulang Tahun Jakarta 400.
Kita memang melihat ada sejumlah persiapan, ada panggung yang telah disiapkan di Bundaran HI ini yang karena merupakan menjadi event akbar yang dipusatkan di Bundaran HI.
Saya akan tunjukkan kepada Anda nantinya akan ada rekayasa lalu lintas seperti yang tadi juga telah Anda sebutkan.
Bahwa dari titik sebelah sana di sisi kiri saya merupakan kawasan.
Dari arah Sarinah ataupun dari arah Patung Kuda untuk menuju nanti ke kawasan Bundaran HI ini akan dilakukan penutupan pada pukul 15 waktu Indonesia Barat hingga pukul 24 waktu Indonesia Barat.
Dan nantinya akan dialihkan untuk menuju ke arah Jalan Kebon Sirih seperti itu.
Sehingga nantinya akan ada banyak sekali stand-stand yang ada di sepanjang jalan MH Thamrin ini, yang nantinya karena di sini tidak hanya pegelaran musik, tetapi juga akan ada kuliner.
Kemudian bazar kreativitas dan lain sebagainya.
Bergeser sedikit, Anda akan melihat di sini ada panggung utama, Yuda dan Lady.
Panggung utama ada dua, yaitu panggung dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan juga panggung dari Transmedia.
Karena kita tahu bahwa nantinya Transmedia akan menjadi media partner, akan ada siaran langsung ataupun on air pada pukul 8 waktu Indonesia Barat hingga pukul 9.
dengan pemerintah pemerintah yang berada di luar negara
dan nantinya akan ada panggung utama yuda dan lady

Menghadirkan sejumlah acara musik dan musisi-musisi seperti Pasha, kemudian Siti Badriah, Wali, dan juga Kotak.
Nah, bergeser lagi nih kita ke arah sedikit ke kiri. Anda akan melihat di sini ada air mancur.
Kita tahu bahwa ini adalah Bundaran HI yang menjadi ikon kota Jakarta, tapi telah tertutup sekarang, Yuda dan Lady.
Karena juga ada panggung di sini. Nantinya di sini panggung juga akan diisi oleh pengisi acara pada malam hari ini.
Panggung di sini nantinya.
Akan berbeda karena nanti akan ada seperti yang juga Anda sebutkan, ada perpaduan nanti antara tradisional dan juga teknologi.
Teknologinya adalah nanti akan ada video mapping, juga akan ada imersif, termasuk juga akan ada water screen.
Nah, kita tahu bahwa memang ada air mancur di sini yang tentunya seperti apa ya? Tentu akan menjadi penasaran bagi warga Jakarta.
Apa yang akan dilakukan dengan air mancur yang selama ini kalau kita berjalan ke Bundaran HI melihat hanya sekedar ikon Jakarta.
Tapi sekarang ternyata bisa menjadi wahana ataupun hal yang bisa menjadi penghibur ataupun hiburan seperti itu yang juga dengan perpaduan dengan teknologi ini.
Nantinya lampu-lampu tentunya akan sangat meriah karena kita tahu ada sejumlah kegiatan-kegiatan besar yang memang dikonsentrasikan di titik ini.
Nah, kalau kita lihat dengan adanya pengamanan yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya sendiri, 600 personil nantinya akan melakukan proses rekayasa lalu lintas.
Di sebelah sana nanti di sebelah kanan saya juga akan ada penutupan jalan, Jalan Imam Bonjol, kemudian Jalan Sudirman yang dari arah Tosari tentunya tidak bisa langsung untuk menuju ke Bundaran HI.
Namun jangan khawatir karena tentunya akan ada pengalihan-pengalihan arus untuk bisa parkir bagi yang ingin melihat langsung di lokasi.
Dan di hari ulang tahun Jakarta ini juga banyak sekali wahana-wahana yang digratiskan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta, termasuk Transjakarta.
Jadi bagi mereka yang ingin menuju ke Bundaran HI.
Ingin menaiki Transjakarta gratis selama hari ini hingga dari pukul 5 hingga pukul 24 waktu Indonesia Barat.
Sehingga memang ini menjadi perayaan rakyat seperti dengan temanya sendiri, Wajah Baru Jakarta.
Oh ya, nanti saya juga akan sebutkan bahwa di video mapping ataupun dari water screen yang akan ditampilkan di air mancur Icon Jakarta ini.
Akan ada tiga tema yang akan dimunculkan ataupun video-video yang akan dimunculkan mulai dari Jakarta Tempo Dulu, kemudian Jakarta Pembangunan.
Dan yang terakhir Wajah Baru Jakarta.
Tiga hal ini nantinya akan menunjukkan seperti apa sih Jakarta dari yang pertama hingga nantinya bertumbuh dan berkembang.
Seperti tahun sekarang ini, yaitu menginjak umur 492 tahun. Yuda dan Lady. Baik, terima kasih Roni Satria untuk informasi Anda. Tapi saya curiga juga dia sudah ada di sana pagi-pagi, jangan-jangan ikutan gladi resik juga ya untuk juga Roni nanti malam buat perform dan nyanyi di sana.